ismo star indonesia season dua mulai dua puluh sembilan oktober di gtv
Selama ini itu bukan suaranya Maudi, Pak. Melainkan suaranya Tasya. Bu Maya sama Maudi itu berusaha mempengaruhi.
Mempengaruhi Bapak. Guys, kita lakuin full dari awal sampai akhir ya. Aku pengen ekspresi.
Nyanyi yang bagus.
Oke, Tasya. Sekarang kamu ikutin aba-aba saya ya.
Begitu mulai, mic-nya dinyalain.
Dan begitu selesai, matiin lagi, oke?

Aku

ibu mother baikmu
aku takkan aku takkan peduli
Sebentar, Pak. Nanti saya telepon lagi.
Kamu ngapain di sini?
Pak, Pak, Pak, bentar, Pak.
Saya mau bicara dengan Bapak, ini penting sekali, Pak.
Kamu bicara penting.
Karena ini menyangkut nama baik hotel Bapak.
Lebih baik Bapak ikut saya.
Kalau kamu bicara sama saya, kamu bicara di sini.
Saya nggak punya banyak waktu.
Saya masih banyak pekerjaan yang harus saya selesain.
Soal suara yang Bapak dengar selama ini.
Itu bukan suaranya Maudi, Pak.
Melainkan suaranya Tasya.
Bu Maya sama Maudi itu berusaha mempengaruhi Bapak.
Sekarang Maudi lagi nyanyi lip sync di atas panggung itu, Pak.
Dan Tasya yang nyanyi di ruang kontrol.
Emang kamu nggak mau saya usir secara paksa?
Saya panggil security. Mana? Jadi sekarang Bapak udah terpengaruh dengan Bu Maya.
Dan Maudi. Asal Bapak tahu ya, kejadian ini sama persis dengan yang
Bapak. Dan saya ucapkan selamat.
Ke ruang audio.

Mami, Mami gimana nih, Mami? Aku harus gimana nih, Mami?
Maudy, astaga Maudy. Kamu nggak apa-apa? Hah? Ayo, ayo, bangun, bangun. Yuk. Aduh.
Tuh maunya apa sih? Tasya, kamu ngapain di sini?
Kamu mau bikin malu Pak Tristan ya?
Kamu tuh harus ingat kalau
Kamu ngelakuin semua ini demi kafe.
Kamu harus ingat, Tasya.
Kamu tuh nggak boleh kayak begini.
Itu ada apa sih?
Kamu bisa jelasin ke saya?
Itu ada apa?
Kenapa saudara kamu bisa
Masuk ke ruang audio.
Maafin kelakuannya Tasya ya.
Kok kamu jadi tegang gitu sih?
Aku jadi nggak enak.
Kamu tenang aja.
Aku akan urusin.
Kamu tenang aja.
Kamu nggak boleh kayak begitu terus, Tasya.
Kasihan Maudi.
Maafkan kelakuan Tasya barusan.
Kita semua harus maklumlah keadaan dia.
Apakah Pak Tristan keberatan kalau
Kami minta izin dari latihan.
Udah cukup kan latihannya hari ini?
Mau ambil obat buat Tasya dulu sebentar ya.
Bu Maya sama Maudi itu bener-bener ya.
Mereka bisa aja cari cara buat ngindarin diri.
Tuh, tuh, tuh. Ngapain dia?